Dan kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Wakil Ketua DPRD Provinsi DKI Jakarta, Muhammad Taufik. Selamat sore, Pak Taufik.
Mbak. Ya.
Ya, Pak Taufik, apakah betul ada dua anggota DPRD DKI Jakarta yang menjadi suspek positif corona?
Ini Mbak, berdasarkan hasil pemeriksaan ya, yang pertama hasilnya belum ada ya.
Tapi ada inisiatif dari yang bersangkutan merasakan bahwa dia rasanya kena gitu loh. Ya.
Kenapa begitu? Karena ada satu orang anggota dewan yang suaminya sudah positif gitu ya.
Kemudian istrinya kan anggota dewan.
Nah, kemudian yang satu itu sering komunikasi gitu loh.
Sehingga dia melakukan pemeriksaan sendiri.
Artinya mereka sudah melakukan pemeriksaan dan hasilnya belum keluar begitu ya Pak?
Belum, belum keluar. Mereka sudah melakukan pemeriksaan dan ya secara kesadaran mereka mengatakan saya rasanya kena gitu loh.
Berdasarkan kriteria 7 kriteria itu.
Oke, Pak Taufik, apakah mereka sudah melakukan self isolation atau mereka saat ini dirawat di salah satu rumah sakit di Jakarta?
Mereka di rumah, di rumah.
Oke, berapa lama sebetulnya mereka akan melakukan self isolation sampai hasilnya keluar?
Mereka sampai hasil lab keluar kali ya.
Sekarang kan udah 3-4 hari mereka di rumah.
Oke, Pak Taufik mungkin bisa dikonfirmasi apakah betul anggota DPRD tersebut berasal dari fraksi Anda, fraksi Gerindra?
Iya, satu dari Gerindra, satu dari PSI.
Oke, apakah sudah ditelusuri riwayat perjalanan dari mana mereka mendapatkan ataupun positif untuk COVID-19 ini?
Yang dari Gerindra itu karena suaminya yang pertama positif.
Jadi mungkin dari situ. Nah, kemudian teman dari PSI ini memang agak dekat nih komunikasi sering dengan anggota DPR dari Gerindra.
Oke, Pak Taufik, bagaimana dengan kontak tracing teman-teman anggota DPRD lainnya?
Apakah sudah kemudian ditelusuri dan juga ditanyakan satu persatu komunikasinya di kontak tracing begitu, Pak Taufik?
Sudah, sudah. Dan DPRD kan.
Mulai hari ini melakukan pemeriksaan terhadap 106 anggotanya.
Sudah melakukan pemeriksaan, Pak Taufik?
Iya, sudah mulai hari ini sampai besok terus dilakukan pemeriksaan dan itu disiapkan di gedung DPRD ya.
Pemeriksaan awal tentunya, nanti ketika ada indikasi baru ada rujukan.
Oke, Pak Taufik, kemarin teman-teman dari anggota DPRD sempat melakukan pembekalan di Bali.
Melakukan self isolation begitu, Pak Taufik?
Gini ya, tadi mulai kemarin sore kita melakukan pemeriksaan.
Pada seluruh anggota dewan.
Nah, kan metodenya ketika diperiksa manakala ada indikasinya.
Itu bisa dikasih rujukan.
Ternyata kan sampai alhamdulillah sampai dengan tadi belum ada yang dikasih rujukan.
Saya sendiri misalnya sudah diperiksa tadi.
Oke, Pak Taufik, kondisi dari dua teman Anda yang fraksi Gerindra dan PSI ini saat ini
Seperti yang Anda katakan tadi, melakukan self isolation di rumah.
Mereka tidak dirawat. Tapi bagaimana dengan kondisinya?
Apakah mereka kondisinya stabil, masih mengalami gejala-gejala awal?
Atau masih demam atau bagaimana Pak?
Tadi ada komunikasi dengan salah satu, mereka merasa udah terasa jauh lebih sehat.
Dikasih obat. Iya.
Oke, artinya belum ada pikiran untuk dirawat begitu ya di rumah sakit.
Tapi hanya melakukan self isolation seperti yang dianjurkan oleh Kementerian Kesehatan.
Oke, Pak Taufik, dalam waktu Itu kan atas petunjuk dokter juga. Ya.
Pak Taufik, dalam waktu dekat sebetulnya DPRD DKI akan menyelenggarakan agenda pemilihan Wagub DKI.
Apakah kemudian akan diundur melihat kondisi seperti ini? Enggak.
Itu sih jalan aja ya.
Tanggal 23 itu hari Senin jalan, kemudian Panlih telah menyiapkan protokol yang itu sesuai dengan apa yang diisyaratkan.
Bahwa masuk ke undangan dibatasi.
Kemudian masuk ke gedung dewan, diperiksa.
Kemudian mau masuk ruangan paripurna juga begitu.
Dan kita siapkan juga tim medisnya.
Oke, artinya pada saat pemilihan Wagub DKI pada tanggal 23 Maret.
Nanti dua anggota tersebut, yakni yang dari fraksi Gerindra dan juga PSI, mereka tidak akan masuk begitu ya?
Iya, nggak masuk, nggak masuk.
Itu akan berpengaruh terhadap proses pemilihan, proses pemungutan suara, Pak Taufik?
Oke, jadi artinya tetap akan berjalan normal ya pemilihan Wagub DKI.
Terima kasih sekali Pak Muhammad Taufik, Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia pada sore hari ini.